R-18 Vantage diluncurkan dari Pangkalan Angkatan Udara Cape Canaveral, Florida, Amerika Serikat pada Minggu malam waktu setempat. Roket Falcon 9 sukses membawa satelit hasil kerjasama perusahaan telekomunikasi Kanada dan Hong Kong ke orbit bumi.
Peluncuran satelit sempat ditunda sekitar 1 jam akibat cuaca berawan dan hujan.
Satelit dilepas dari badan roket sekitar 32 menit setelah peluncuran.
Roket Falcon 9 diperkirakan akan kembali ke bumi dan mendarat di sekitar Samudra Atlantik.
A few seconds later, the stage will separate.
Kita masih dari Amerika, badai Florence terjadi di Samudra Atlantik pada minggu kemarin.
Dan diperkirakan akan menjadi angin topan besar saat melintas di pantai timur Amerika Serikat pada Kamis pekan ini.
Badan Perakiraan Cuaca Miami atau Miami mengatakan pusat badai Florence berada di posisi 1.100 km wilayah tenggara Bermuda. Have medical assume, presume.
Dengan kecepatan mencapai 150 km per jam, badai Florence akan bergerak di sekitar Bermuda dan Bahama.
Pada Rabu dan Kamis pekan ini sebelum melintasi pantai tenggara Amerika Serikat.
Di Carolina Selatan, para warga mempersiapkan diri dengan membeli sejumlah perlengkapan rumah tangga.
Seperti papan untuk menutup jendela rumah, generator pembangkit listrik, air minum, serta mengisi bahan bakar kendaraan mereka.
Kita lanjut ke Asia.
Setelah insiden gempa bermagnitudo

tempat pengungsian adalah atsuma jepang
Tempat pengungsian di kota.

tempat pengungsian adalah atsuma jepang
tempat pengungsian adalah atsuma jepang
Tempat pengungsian ini dapat menampung hingga sekitar 1.000 orang.
Di tempat pengungsian, warga mendapatkan makanan, peralatan memasak, dan toilet.
Namun untuk pasokan listrik masih dalam perbaikan.
Akibatnya warga masih bergantung kepada truk yang membawa air bersih.
Bencana gempa yang terjadi mengakibatkan 44 orang meninggal dunia dan menyebabkan satu orang hilang di wilayah Hokkaido, Jepang.